Kami sedang mencari adik kami.
Mohon doanya agar kami segera bertemu dengan.
Apa bating, bating bandot tua pukulannya kencang.
Sok, Nyai, keun wae. Ini mah teh urusan saya.
Hah, laki-laki lu lawan badut kecil ieu mah. Sok.
Bondo tua.
Dengekeun. Saya ini penggembala.
Biasa ternak kambing. Eh, kamu bandot tua.
Nyai Mayang Sunda.
Aku nggak akan biarkan kau pergi dari sini.
Aku mau kau hanya tetap di sini.
Itu tidak akan terjadi, Bando Tua.
Aku tidak sudi menuruti kemauanmu.
Aku bukanlah perempuan yang seperti kau kira.
Kau tidak tahu siapa aku sebenarnya.
Aku tidak butuh hartamu.
Rasakan ini.
Tidak perlu bersedih seperti itu lagi.
Saya.
Semoga Rai Kian Santang baik-baik saja.
Tidak bisa berhenti memikirkan Rai Kian Santang.
Bagaimana dengan Rai Kian Santang? Bisa saja saat ini dia sedang kehujanan, Raka.
Tidak ada tempat untuk berteduh.
Tapi tidak ada yang bisa kita lakukan lagi, Rai.
Semua tempat sudah kita sisir.
Dan kita belum menemukan Rai Kian Santang.
Kita menunggu saja hujannya reda.
Dan setelah itu, kita akan mencari Rai Kian Santang kembali, Rai.
Mau mencari ke mana, Raka?
Kita akan susuri jalan dari Pajajaran ke Japura, Rai.
Barangkali di sana kita bisa mendapatkan petunjuk.
Nih, bangun nih.
Nenek tidak apa-apa.
Makasih sudah menolong nenek.
Malam-malam ada di hutan.
Kami sedang berteduh.
Dan ini adik kandung saya.
Dan kami sedang mencari adik kami.
Nenek sedang apa malam-malam di hutan?
Sedang mencari daun-daunan untuk obat.
Nenek permisi dulu ya, Nak. Nek.

Silakan masuk. Ya, masuk silakan.
Masuk. Ayo sini masuk, Nak.

Aku
sudah mengangkat nenek
Aku
Aku
Nak, Nenek buatkan minuman hangat.
Kami harus segera pergi.
Kebetulan, Nek, hujannya sudah reda.
Baiklah kalau begitu.
Nenek doakan semoga kalian selalu ada dalam kebaikan.
Dan dimudahkan segala urusannya.
Kami sedang mencari adik kami.
Agar kami segera bertemu dengannya.
Kasian.
Dia nih, dia sedang.
Terluka dan sangat membutuhkan pertolongan.
Semoga kalian segera berjumpa dengannya.
Ya sudah Nyai kalau begitu.
Engkaulah Tuhanku, tiada Tuhan yang disembah selain Engkau yang menciptakanku.
Aku adalah hambamu. Aku berada dalam perintah iman sesuai perjanjianmu.
Sebatas kemampuanku, aku berlindung kepadamu dari kejahatan yang kuperbuat kepadamu.
Aku mengakui segala nikmatmu padaku. Aku mengakui dosaku. Maka itu, ampunilah dosaku ya Allah.
Sungguh tiada yang mengampuni dosa selain Engkau.
Kenapa nenek menangis?
Apakah kamu sedang menunggu kakakmu?
Betul. Aku menunggu Yunda Rara Santang.
Saat aku mengejarnya, aku jatuh. Lalu setelah aku bangun,
Aku sudah sampai di sini.
Mungkin dia orangnya.
Mungkin dia kakakmu sedang mencarimu.
Tadi ada dua orang yang sedang mencari adiknya.
Nenek yakin kamulah yang dimaksudkan.
aku ucap salam kepada kids sekolahan yang berutusan denganuded werskalu